Diguyur hujan berjam-jam, jalur Pantura Pasuruan Rabu malam lumpuh total akibat kembali terendam banjir setinggi 2 meter.
Selain Pantura, banjir juga merendam ratusan rumah warga di 7 kecamatan.
Jalur Pantura Pasuruan di daerah Kecamatan Bangil ini lumpuh total setelah terendam banjir setinggi 1 meter.
Akibatnya arus lalu lintas kedua arah, baik menuju Surabaya maupun Probolinggo, terpaksa dialihkan ke jalur selatan yang jaraknya 45 km lebih jauh.
Banjir kali ini disebabkan oleh meluapnya Sungai Welang yang tidak mampu menampung debit air akibat guyuran hujan deras sejak sore hingga Rabu malam di wilayah pegunungan.
Selain merendam Pantura, banjir juga merendam ratusan rumah warga di 7 kecamatan.
Di terdalam di dalam itu 2,4, sekitar 2,4.
Ini artinya airnya sudah menggenangi jalan raya.
Warga saat ini hanya bisa pasrah menunggu bantuan pemerintah.
Warga juga berharap pemerintah segera bertindak karena banjir selalu terjadi setiap hujan deras turun.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.